Kembali bersama kami di Prime News.
Pilot Susi Air penerbangan Timika menuju Distrik Jila Kabupaten Mimika, Papua.
Didatangi anggota kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya Kamis 16 Maret.
Mereka menitipkan surat seruan yang terbungkus plastik merah.
Terkait dengan penyanderaan pilot Susi Air, Kapten Philips Mark Martins.
Pilot LR yang berkebangsaan Afrika Selatan tersebut hanya terdiam.
Saat anggota kelompok bersenjata pimpinan Egianus Kogoya menyampaikan surat.
Isi surat tersebut berupa pengakuan dari dunia terhadap kelompok mereka.
Dengan melakukan penyanderaan terhadap pilot Kapten Philips Mark Martins.
Saat ini, saat dikonfirmasi melalui WhatsApp,
Kepala Satgas Operasi Damai Cartenz 2023, Kombes Pol Faizal Ramadhani mengakui hal tersebut.
Satgas akan menyelidiki lagi kasus ini.